Indonesia 9 sampai 15 April 2023, simulasi tiga nama. Prabowo Subianto berada di puncak dengan 33%, Ganjar Pranowo 31,1%, Anies Baswedan 22,4%, undecided ataupun tidak jawab 13,5%. Bedanya tipis sekali antara Prabowo dengan Ganjar, hanya sekitar 1 persenan saja. Oke, kita lihat trennya seperti apa. Tren elektabilitas Capres, survei Poltracking untuk simulasi tiga nama di Agustus 2022, ini yang warna merah adalah Mas Ganjar, kemudian yang warna kuning Pak Prabowo, dan yang warna biru adalah Mas Anies Baswedan.
Selama kurun waktu satu bulan.
Itu kira-kira yang terlihat naik turun adalah untuk Ganjar dan juga Prabowo Subianto ya.
Bagaimana dengan survei selanjutnya dari Indikator Politik Indonesia ini yang paling baru 11 sampai 17 April 2023, elektabilitas calon presiden simulasi tiga nama.
Oke, mungkin kita bisa lewati saja nih trennya selanjutnya.
Kita lihat sudah ada, ini kita bikin simulasi head to head dari hasil survei Indikator Politik Indonesia.
Ada beberapa simulasi ya yang menarik. Simulasi pertama Prabowo versus Ganjar.
Simulasi 2 Anies versus Prabowo.
Bagaimana dengan simulasi ketiga, Ganjar Pranowo versus Anies Baswedan?
Jadi kalau dilihat dari dua simulasi ini.
Subianto unggul dalam simulasi head to head.
Sementara Ganjar Pranowo baru unggul di simulasi head to head.
Kalau Prabowo tidak masuk putaran kedua alias Ganjar versus Anies Baswedan.
Apakah ada lagi?
Oke, itu tadi rangkuman dari hasil survei beberapa lembaga riset yang sudah ditampilkan oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Habis ini langsung saja kita bahas bersama dengan para narasumber saya yang hebat-hebat yang sudah ada di studio.
Saya akan perkenalkan.
Satu-satu pada malam hari ini. Dari yang paling kanan ada Ketua Majelis Pertimbangan Partai Persatuan Pembangunan Muhammad Romahurmuziy.
Selamat malam, Mas Romi.
Ada juga Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto Kristianto.
selamat malam mas hasto
Wakil Ketua Umum Partai Golkar ada Bang Ahmad Doli Kurnia.
Selamat malam, Bang Doli.
Founder dari Sirus Network, Mas Hasan Nasbi.
Selamat malam, Mas Hasan.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual.
Ada teman-teman dari Persatuan Mahasiswa FISIP Universitas Sumatera Utara.
Nanti teman-teman dari PEMA FISIP USU bisa memberikan tanggapan, kritikan, dan juga pertanyaan kepada para narasumber yang ada di studio.
Saya akan langsung membahas soal deklarasi Ganjar.
Pranowo ternyata mengubah peta koalisi partai.
Ada koalisi yang ternyata bergoyang karena anggotanya kemudian mengusung capres yang berbeda.
Tapi sebelum saya masuk lebih dalam soal perubahan peta koalisi yang disebabkan oleh deklarasi dari Ganjar Pranowo, saya mau tanya dulu ke PDI Perjuangan.
mas asto langsung saja kemarin pdi perjuangan dan juga p tiga menjajaki kerjasama politik mengusung mas ganjar pranowo
Dan juga P3 menjajaki kerjasama politik mengusung Mas Ganjar Pranowo.
Ini tadi sebelumnya kita putarkan ya wawancara khusus dengan Mas Ganjar Pranowo, sudah diakui oleh Mas Ganjar ada proposal cawapres dari P3.
Berarti itu jadi syarat kerjasama politik antara PDIP dengan P3 ya, Mas?
Kami luruskan kemarin bukan menjajaki kerjasama, mengukuhkan kerjasama politik.
Sehingga itu sudah sangat kokoh, apalagi telah melalui tahapan mekanisme partai yang kita hormati dari P3.
Melalui mekanisme yang dikatakan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri berjenjang dari rapat DPP P3.
Kemudian dibawa di dalam Rapimnas sehingga sangat kuat secara legalitas kepartean dan juga legitimasinya.
Sehingga kemarin memang kita bahas karena habis itu ada pertemuan tertutup dan kemudian sambil makan dilanjutkan lagi pertemuan antara Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Pak Mardiono.
Di situ dibahas berbagai kemungkinan kemungkinan dan kita ini kan bukan partai kemarin sore, sudah biasa kerjasama.
Mas Romi tahu bagaimana 2019 formulasi dari calon wakil presiden. Sehingga ketika dari P3 juga menyampaikan terkait dengan cawapres itu bagian ya dari suatu hal yang memang harus disampaikan oleh partai politik.
Berarti memang ada proposal cawapres ya?
Ya, ada disampaikan dan kemudian juga kita diskusikan. Dan kemudian Ibu bahkan menjawab ketika ditanya wartawan karena ada beberapa nama tentu saja nanti akan dirembuk bersama-sama.
Semua bersabar dulu dan kita lihat konstelasi yang sangat dinamis.
Oke, proposal cawapres itu menjadi syarat mutlak perjanjian kerjasama politik ini?
Kerjasama yang merupakan syarat mutlak adalah kita mau membawa politik amar ma'ruf nahi mungkar.
Politik yang oleh Bu Mega dikatakan ketika memberikan nasihat pada Pak Ganjar menjadi pemimpin itu harus bijaksana dan baik.
Baik dan bijaksana sehingga itu senafas.
Didasarkan pada Pancasila, kelanjutan dari pemerintahan Pak Jokowi.
Kiai Haji Maruf Amin terus bergerak bersama-sama. Apalagi hubungan antara PDI Perjuangan dan P3 dekat.
Sehingga kami sudah bonding secara historis, secara ideologis, kedekatan pimpinan, basis masanya kita tidak saling, justru saling memperkuat satu sama lain.
Sehingga bondingnya ini yang kemarin banyak dibahas, bahkan Ibu Mega secara khusus menampilkan kedekatan Ibu dengan Pak Hamzahas, dengan Mbah Maimun, semua ditampilkan dengan sangat baik.
Oke, Mas Romi, berarti mengukuhkan tadi sudah disampaikan, bukan.
Menjajaki, tapi mengukuhkan kerjasama politik.
Artinya ini P3 keluar dong dari KIB.
Kalau mengukuhkan kerjasama politik kan nggak bisa.
Kemudian mengukuhkan kerjasama politik dengan PDIP tapi tetap bersama di KIB itu gimana, Mas?
Pasca Rapimnas kemarin kan sudah ada pertemuan para ketua umum KIB ya.
Dan malam itu sudah disepakati bahwa KIB ini tetap ada.
Dan KIB ini akan tetap berjalan sebagai sebuah hubungan koalisi tentang visi dan misi Indonesia ke depan.
Yang kedua, bahwa KIB ini kan belum seluruh anggota partai politiknya.
Memutuskan ujung dari pencalonan presidennya.
Tidak tertutup kemungkinan juga KIB nanti bisa menjadi memiliki sikap yang sama.
Tentu Partai Golkar yang akan menjawab.
Itu salah satu misi yang diemban oleh Pak Mardiono loh.
Kan kalau beda bisa juga kalau sama kan begitu.
Iya, tapi kalau sama kan alhamdulillah bersama.
Kalau beda ya kita bahas kalau beda.
Kan ini belum ketahuan beda atau sama.
Ya kan logikanya begitu, Mas.
Ya, itu kan logika.
Tetapi kan politik itu tidak selalu logis.
Karena ada juga hubungan-hubungan emosional.
Dan juga bisa juga pengambilan keputusan last minute.
Mas Hasto tahu persis pengambilan keputusan tentang calon wakil presiden tahun 2019 itu hanya setengah jam sebelum pengumuman.
Artinya menuju 22 Oktober pendaftaran pilpres itu masih sangat mungkin terjadi dinamika.
Termasuk di KIB tentunya.
Tetapi kami di P3 memiliki optimisme bahwa pada akhirnya KIB ini akan bersama.
Tentu optimisme ini ada dasarnya.
Salah satunya misalnya ketika Ketua Umum Partai Amanat Nasional di Rakornasnya beberapa bulan.
Yang lalu juga sudah menyampaikan sama Mas Ganjar.
Bahkan ada tempelan nama wakil presidennya juga begitu.
Sehingga tidak berlebihan optimisme itu.
Adapun Partai Golkar tentu masih mengemban amanat Munas.
Nanti saya kira Bung Doli yang lebih relevan dan berwenang untuk menjawab.
Tapi mengukuhkan kerjasama dengan PDIP tetap berada di KIB.
Berarti P3 main dua kaki.
Bukan main dua kaki.
Kan yang lain belum naruh kaki.
Baru P3 yang menyatakan dengan jelas capresnya adalah Mas Ganjar.
Dan ingat bahwa Mas Ganjar ini didukung P3 bukan hanya hari ini.

Bahkan wakil gubernur Jawa Tengah hari ini adalah kader Partai Persatuan Pembangunan.
Yang pada saat itu kami letakkan ketika saya menjadi ketua umum menjadi pasangan Mas Ganjar.
Tapi nggak masalah ya bagi PDIP.
Kalau misalnya P3 mengukuhkan kerjasama politik dengan PDI Perjuangan.
Tapi separuh badannya ada di KIB.
Itu nggak ada masalah.
Bukan separuh badannya.
Mari kita lihat substansi dari kerjasama Indonesia Bersatu.
Kita semua kan mendambakan Indonesia betul betul bersatu.
Sehingga secara substansi nggak ada.
Nggak ada persoalan.
Kuning dan merah ini.
makin dekat kuning dan merah apa maksudnya
Berharap bersatu gitu.
Karena kita lihat kan.
Tadi kan survei menunjukkan.
Baru dideklarasikan saja Pak Ganjar sudah naik.
Dengan dukungan rakyat.
Kerjasama yang makin baik.
Oke, ini kok malu-malu kayaknya mau ngajakin Golkar.
Nanti saya akan bahas lebih dalam soal konstelasi peta ini.
Tapi saya mau kembali lagi ke.
Mas Romi berarti memang diakui ya.
Ada proposal cawapres yang disodorkan oleh P3 kemarin.
Dalam pertemuan dengan PDI Perjuangan.
Bukan hanya proposal.
Itu keputusan Rapimnas partai memang.
Dan itu adalah hal yang disampaikan.
Dan pada saat pertemuan tertutup.
Ketika ketua umum kami menyatakan.
Mohon maaf Ibu, kita harus menyampaikan.
Karena apa pun kita hormati Bu Mega sebagai ketua umum paling senior ya.
Dan ibu dengan tanpa tedeng aling-aling mengatakan.
Loh, Pak Mar disampaikan saja.
Itu keputusan partai gitu.
Hanya ketika kita kemudian berbicara tentang.
Kita sepakat bahwa bangsa ini adalah.
Dibangun atas dua pilar nasionalisme dan religiusitas.
Sehingga spektrum P3 PDI Perjuangan hari ini sudah sangat lengkap.
Setelah formasi konstelasi pengusungan Mas Ganjar ini lengkap.
Karena itulah yang juga akan menjadi.
Kekuatan kita di dalam melakukan pemenangan nanti.
Ketika hari ini P3 PDIP kemudian.
Langsung memutuskan siapa cawapresnya.
Ya itu sama dengan kita mengatakan.
Kalau enggak, enggak usah ikut.
Oke, dari proposal cawapresnya itu nama namanya siapa?
Benar nggak Sandiaga Uno itu prioritas pertama?
Kan tadi sudah disampaikan soal nama kita belum bahas.
Tapi di internal P3, di dalam bisik-bisik.
Tentu di Rapimnas Partai nama Pak Sandi merupakan salah satu nama yang muncul.
Apalagi saya katakan Pak Sandi dan Pak Erick adalah dua tokoh bangsa.
Yang sudah cukup lama melakukan pendekatan kepada P3.
Bahkan hadir di semua acara P3 di pelosok pelosok tanah air.
Pak Sandi memang lebih rajin dibanding Pak Erick.
Karena memang agenda kesibukan Pak Erick barangkali ya.
Karena Pak Erick udah lebih sering sama PAN gitu maksudnya.
Tidak Jadi juga P3 begitu. Juga harus.
Tidak juga begitu.
Pak Erick hadir di dua acara besar.
Di Harlah P3 di Cilegon.
Kampung halaman Pak Mardiono, ketua umum kami.
Dan juga di Bogor.
Artinya ini bukan soal apa namanya.
Bukan soal mana yang lebih atensi.
Tetapi memang kita paham betul kesibukan Pak Erick juga.
Dengan mengurus 141 BUMN itu.
Amini ataupun dibenarkan.
Bahwa saat ini prioritas utamanya P3.
Yang diajukan sebagai proposal cawapres.
Salah satunya adalah Pak Sandiaga Uno.
Itu merupakan salah satu nama yang muncul.
Di Rapimnas kemarin.
Kalau nomor satu atau tidak ya nanti kita bahas.
Dari 10 nama kemarin yang disebutkan oleh Bu Mega.
Oh, ada 10 nama yang sudah antre.
Masuk ke gerbong saya gitu ya.
Itu termasuk salah satunya Pak Sandiaga Uno nggak?
Ya, kurang etis.
Kalau dari kami.
Nama satu persatu.
Karena ini kan menyangkut seseorang.
Sudah melakukan kerjasama.
Kita akan melihat.
Aspirasi yang berkembang.
Pak Ganjar juga turun ke bawah.
Sehingga orang dari ibu kemarin kan.
Melihat mata hati rakyat.
Sehingga rakyat itu akan mengekspresikan.
Katakanlah ada 10 nama.
Nanti rakyat menilai.
Kemudian konstelasi politiknya bagaimana.
Bagaimana bisa membangun.
Bagaimana Pak Ganjar itu.
Nanti betul-betul menghadirkan.
Seorang pemimpin yang rekonsiliatif.
Sehingga tidak ada lagi pembelahan.
Sebagaimana terjadi pada tahun.
Dan langkah-langkah itu sudah dilakukan.
Kemarin Ibu juga ngingetin, Mas.
Kita bukan milih capres dan cawapres.
Untuk PDI Perjuangan dan P.
Tetapi untuk rakyat.
PDIP dengan P3.
Selain tokoh yang tadi disebutkan ya.
Selain Sandiaga Uno.
Ada beberapa tokoh.
Ataupun tokoh yang berasal dari.
Kalangan NU yang cukup senior.
Yang disaring oleh PDI Perjuangan?
Sampai Bu Mega meminta.
Petinggi PDI Perjuangan.
Untuk berkomunikasi dengan Ketua Rais Am PBNU.
Karena ada nama-nama seperti.
Mantan Ketua Umum PBNU.
Kemudian Imam Besar Istiqlal Nazaruddin Umar.
Ketua Umum PBNU Pak Yaya Stakuf.
Kemudian bahkan wapres kita.
Nama-nama itu masuk ya?
Yang disampaikan Ibu adalah.
Kan kita mendengarkan.
Bahkan di dalam mengumumkan Pak Ganjar.
Ibu Mega kan mengatakan setelah melihat.
Sebagai hasil dialog dengan para tokoh.
Apa yang ditugaskan Ibu Mega itu.
Merupakan bagian dengan dialog para tokoh.
Untuk melihat suasana kebatinan.
Dan itu kan dilaksanakan juga.
Utusannya juga bersifat khusus.
Bahkan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Nantinya juga akan bertemu. Berarti.
Tetapi dari sisi nama-nama sekali lagi.
Lagi, yaitu ada di dalam daftarnya.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang jumlahnya 10 tadi.
Berarti mengajak berdialog.
Tadi salah satunya adalah Ketua Rais MPBNU.
Itu adalah upaya Bu Mega untuk.
Bisa mendapatkan masukan begitu ya?
Upaya Ibu Mega seperti Mas Romi tadi bilang.
Bahwa capres dan cawapres yang diusung.
Oleh kerjasama partai politik.
Yang dalam hal ini adalah PDI Perjuangan dan P3.
Serta nanti akan muncul yang lain.
Itu adalah pasangan.
Pasangan untuk Indonesia Raya kita.
Sehingga harus dilakukan dialog dialog juga.
Dengan para tokoh.
Agar kita betul-betul.
Memastikan jalan kemenangan.
Tetapi juga aspek representasi itu.
Juga betul-betul terpenuhi.
Dialognya salah satunya dengan Ketua Rais Am PBNU.
Ya, salah satunya.
Mas Romi, kalau misalnya nanti PDI Perjuangan.
Mengulang sejarah di 2000.
Menyandingkan Pak Jokowi dengan tokoh senior.
Pak Yusuf Kala.
Kemudian 2019 menyandingkan Pak Jokowi.
Kalau nanti ternyata pasangannya Pak Ganjar.
Bukan tokoh muda.
Begitu ya, bukan Mas Sandi tapi tokoh senior.
Itu P3 nggak ada masalah ya?
Kerjasama politik tetap berjalan?
Muda atau tua itu kan tidak menjadi soal.
Karena kan kualitas kepemimpinan tidak ditentukan oleh umur.
Yang pasti bahwa ikatan antara PDIP dan
P3 itu didasari atas latar historis.
Kami sama-sama berusia 50 tahun.
P3 adalah partai tertua di republik ini.
Sehingga memang bangunan ini cukup panjang.
Hanya untuk sekedar digoyahkan oleh sosok cawapres.
Berarti nggak ada masalah perjanjian.
gak ada masalah
Perjanjian kerjasama politik itu akan tetap berjalan.
Karena ini kerjasama politik antara dua partai.
Kita berbicara kerjasama politik antara dua partai politik.
Baru kita berbicara tentang.

Tetapi kita akan melihat kebutuhan bangsa ini ke depan.
Tapi bahwa kami mengajukan frame berpikir.
Republik ini harus dipimpin oleh dui tunggal nasionalis religius.
Itu yang kami sampaikan.
Dan ibu dalam posisi kesepahaman tentang itu.
Nah, tentang siapa sosoknya.
Mari kita diskusi setelah formasi itu lengkap.
Dari P3, P3 tetap kerjasama politik dengan PDI.
saya masih ingat dua ribu sembilan belas
Menjelang pemilihan Kiai Ma'ruf Amin.
Bahkan setahun sebelumnya.
Ibu selalu menyampaikan di
Nanti kalau soal cawapres silahkan dibahas di antara partai politik yang ada.
Karena kami sudah memiliki capres.
karena kami sudah memiliki capres
Saya kira itu hal yang sangat fair dan sangat bijak.
Dan melihat apa yang telah disampaikan Ibu.
Itu bisa saja berulang.
Sehingga memang kita menunggu partai partai politik lain.
Dan kemarin kita sudah sepakat.
Adanya cipta kondisi agar kita bisa merangkul lebih banyak lagi partai politik.
Bergabung di.
dan kemarin kita sudah sepakat
Ada operasi cipta kondisi untuk merangkul lebih banyak partai-partai mendukung Ganjar Pranowo.
Dan bergabung bersama dengan PDI Perjuangan.
dan bergabung bersama dengan pd perjuangan
Saya mau ke Mas Hasan dulu. Mas.
Anda meyakini bahwa perjanjian kerjasama politik antara PDI Perjuangan dengan P3.

p tiga akan tetap bergabung dengan pd perjuangan
memang tanpa syarat seperti itu
kalau saya memang dari awal yakin itu bisa ditentukan sendiri oleh pdip memang
Dari awal yakin itu bisa ditentukan sendiri oleh PDIP.

Memang satu-satunya yang punya privilege untuk menentukan capres cawapres sendiri kan.
ya memang satu satunya yang punya privilege untuk menentukan cawapres sdm adanya pdip

jadi kalau pdip mau putuskan sendiri juga gak masalah

Kalau putuskan sendiri baru yang lain bergabung juga bisa.
Atau tunggu yang lain bergabung kemudian juga akhirnya PDIP tentukan sendiri juga bisa.
Gitu. Jadi menurut saya siapa pun yang bergabung dengan PDIP punya kesadaran itu. Bahwa kita mau
Bergabung atau enggak, PDIP bisa putuskan sendiri gitu loh. Jadi kalau mau kasih syarat harga mati itu.
Kan konyol kan, misalnya Mas Hasto juga bisa bilang, oh kita bisa putuskan sendiri kok katanya. Kalau
Pakai syarat macam-macam, tapi pakai usulan oke mungkin. Tapi kalau itu dijadikan syarat.
Kerjasama ya tentu PDIP akan tolak dong karena mereka bisa ajukan sendiri gitu. Tapi kalau begitu apa yang
Didapatkan oleh P3, apa keuntungan yang didapatkan oleh P3 kalau misalnya kemudian posisi
Cawapres juga tidak bisa dari kadernya ataupun yang membantu pemenangan P3, artinya diputuskan.
Saja oleh PDI Perjuangan, apa yang didapatkan? Lah kalau power sharing itu kan nggak harus wapres.
Kan banyak hal yang bisa dibagi di luar wapres gitu. Menurut saya kan wapres itu pos simbolik aja.
Contohnya apa ini yang bisa dibagi? Iya, termasuk juga sharing power setelah menang misalnya, itu kan bisa.
Dibagi. Posisi menteri Bisa aja nggak dapat wapres tapi dapat Menko bisa juga kan seperti itu. Jadi buat saya.
Kalau posisi posisi simbolik itu mungkin dibutuhkan oleh partai partai yang, mohon maaf, partai partai yang.
Tiga besar. PDIP itu butuh posisi simbolik. Golkar juga butuh posisi yang simbolik. Kemudian Gerindra.
Juga butuh posisi yang simbolik. Nah, partai-partai yang tengah ke bawah menurut saya nggak terlalu.
Butuh posisi simbolik seperti itu. Gitu karena ya kan kalau bergabung.
Butuhkan apa nih? Iya, butuhkan power sharing yang lain. Power sharing, tapi kan harus lolos threshold juga. Ya, iya, tapi kan gini, kalau saya itu bukan penganut kotel efek. Terus terang saya bukan penganut kotel efek. PDIP dengan Pak Jokowi dua kali nambah 4% aja. Itu Pak Jokowi loh. Gitu. Apalagi yang lain menurut saya nggak akan kasih kotel efek yang banyak. Jadi menurut saya kalau sistem dengan pemilihan terbuka itu partai itu dapat suara itu dari caleg.
Kotel efek kita bisa hitung.
Tapi kalau dengan sistem terbuka.
Itu dihasilkan oleh caleg, bukan oleh kotel efek itu.
Jadi menurut saya wajar aja kerjasama kayak gitu.
Karena misalnya gini.
Kalaupun P3 bergabung di KIB.
Pasti nggak dapat privilege ngajuin cawapres.
Dan itu sudah disadari oleh P3 ya?
Saya yakin sadar.
Saya yakin sadar gitu. Oke, Mas Romi, berarti P3 tidak merasa rugi ya?
Kalau misalnya nanti pada akhirnya penentuan cawapres.
Itu bukan dari kader P3.
Ataupun tokoh yang membantu pemenangan P3.
Bahwa Rapimnas sudah memutuskan.
Dan sudah kita sampaikan kepada Bu Mega kemarin di dalam pertemuan.
Kita memberikan salah satu keputusan itu adalah.
Cawapres yang kita ajukan ber-KTA Partai Persatuan Pembangunan ya.
Tetapi pada sisi yang lain.
Kita akan memiliki best practice di dalam melakukan pengelolaan negara ini.
Termasuk dalam menentukan calon wakil presiden.
saya ingat betul ketika dua ribu sembilan belas
Ketua umum duduk bersama dengan Pak Jokowi.
Untuk menentukan calon wakil presiden.
Akhirnya tidak satupun dari ketua umum yang semula sudah menggebu gebu semua.
Untuk mengajukan di antaranya adalah kader terbaik partai.
Itu adalah ketua umum itu sendiri.
Akhirnya kemudian tidak satu pun duduk di situ.
Dan Kiai Ma'ruf duduk di situ begitu.
Sehingga memang ini adalah hal yang dinamis.
Jadi kalau kita berbicara harga mati.
Ya harganya harus hidup.
Kalau harga mati gimana?
Orang yang ngusung kan bukan hanya P3 nantinya.
Karena kita punya optimisme.
Akan ada partai lain yang bergabung.
Menjadi bahan yang membondingkan kita.
PDI Perjuangan dan P3.
Ya, itu kemarin memang kita sepakati bersama.
Ibu menekankan betul kata bonding ini.
Bondingnya udah kuat sekali kayaknya.
PDI Perjuangan dengan P3.
Ini saya mau ke Golkar.
Bang Doli jangan lemes gitu dong.
Ayo, itu tadi ada cipta kondisi.
Ada cipta kondisi untuk merangkul.
Itu tadi dikatakan.
Ada operasi cipta kondisi untuk merangkul.
Sebanyak-banyaknya partai yang bergabung.
Ke dalam koalisinya PDI Perjuangan.
Dengan P3 untuk mendukung Ganjar Pranowo. Golkar.
Saya kira kan partai politik dalam pemilu itu.
Terutama kalau menghadapi pilpres.
Sebetulnya ada tiga hal setidaknya.
Yang harus dipertimbangkan.
Untuk menyambung atau membangun kerjasama atau koalisi.
Pertama ya tentu standarnya yang normatif adalah.
Kesamaan visi dan misi.
Platform apa yang mau dibangun.
Narasi apa yang mau dikembangkan gitu.
Nah, apalagi kalau misalnya tadi kan yang dikembangkan.
Politik amar ma'ruf nahi mungkar.
Dan segala macam itu kan.
Nah, itu kan saya kira yang secara normatif.
Mempertemukan dasar kerjasama itu.
Nah, yang kedua.
Saya kira setiap partai politik atau dengan calonnya.
Ya ingin menang.
Jadi harus mempertimbangkan siapa calon atau kandidat.
Yang memang punya peluang menang.
Ini Ganjar nggak punya peluang menang?
Iya, makanya kan itu yang mendorong akhirnya.
Itu salah satu pertimbangan untuk orang kemudian membangun kerjasama.
Nah, yang ketiga ya interest sharing.
Ya kan, ya sharing apa saja tadi.
Dan lain-lain interest yang itu.
Kan itu saya kira yang menjadi pertimbangan.
Nah, kami di KIB itu dari awal kan sebetulnya ingin membangun tradisi baru.
Pertama bahwa kita punya pengalaman tidak mengenakan di tahun 2019 itu.
Ketika pembahasan pilpres itu di ujung ujung mau kita daftar.
Rakyat kaget gitu ya.
Kemudian komunikasi kita tidak maksimal ke bawah.
Nah, kalau dari awal memang sudah di.
Dibiasakan masyarakat diajak dialog, berdialektika melalui elitnya gitu ya.
Saya kira kan ini juga paling tidak sudah membiasakan diri masyarakat.
Untuk bisa menerima perbedaan dan mencari kesamaan-kesamaan dan kesepahaman-kesepahaman.
Itu sebetulnya inti kenapa KIB itu dibangun.
Nah, tentu kembali pada dasarnya KIB terbentuk dengan tiga hal yang tadi.
Nah, dan ada satu hal yang menarik sebetulnya di KIB itu bahwa memang sejak awal kita memahami.
Membangun kesepahaman.
Kita punya kedaulatan masing-masing dalam partai.
Sekali lagi sering saya katakan.
P3 dan PAN itu tahu dari awal Golkar itu sudah menetapkan calon presidennya Pak Erlangga.
Tapi mereka dengan ikhlas ikut membangun sama-sama koalisi Indonesia Bersatu itu.
Dalam rangka apa? Dalam rangka tadi.
Karena kalau dalam konteks politik.
Di awal awal itu kan memang segala kemungkinan bisa terjadi kan.
Jadi saya kira kemarin itu menegaskan bukan soal dua kaki.
Bukan soal mencari kesempatan.
Ya memang dari awalnya sejati KIB itu dibentuk.
Jadi sama saja Golkar menghormati P3 dalam rapimnasnya memutuskan calon presiden.
Sama dengan PAN dan P3 menghormati keputusan Golkar yang kemarin juga mencalonkan Pak Erlangga.
Itu kan masing masing partai.
Tapi kalau nanti KIB mau bicara tentang siapa sikap KIB terhadap.
Dukungan capres dan cawapres.
Nah, ketiga empat partai politik ini juga sudah sepakat nanti kita bicarakan pada momentum yang tepat.
Tapi pertanyaan saya tadi, Golkar tertarik gak?
Karena kan tadi kalau misalnya dilihat dari visinya KIB, yang kedua adalah mendukung yang peluangnya cukup besar untuk menang.
Masa nggak tertarik mengusung Ganjar?
Ya, kita sekarang ini sama tertariknya dengan semua yang kita lihat sebab ada peluang kemungkinannya.
Nah, ini kan makanya sekarang kan Golkar ini sekarang sedang juga membangun tradisi terus yang kemarin dilakukan oleh ketua umum kami, membangun komunikasi dengan elit-elit dan partai-partai politik.
Nah, itu kan nanti pada akhirnya di ujung menjadi semua penilaian kan hasil komunikasi itu.
Jadi semuanya kita tertarik. Gitu.
Semuanya tertarik ya?
Jadi ke Ganjar tertarik, ke Prabowo tertarik, ke Anies tertarik.
Untuk Tapi kalau
Dilihat dari safari politiknya ketua umumnya Bang Doli belum ada ini yang ke PDI Perjuangan, baru ke Cikeas ketemu Pak SBY.
Sama ke mana, ke Pak Prabowo.
Ya pelan pelan lah belum. Ketertarikan itu kan nanti bisa dilihat dari dua pihak kan.
Kalau enggak kan nanti bertepuk sebelah tangan kan gitu.
Jadi mana yang kita membuka diri dari awal saya katakan, mana yang kemudian juga sama-sama tertarik kita ketemu.
Berarti Golkar belum menutup diri ataupun menutup pintu untuk mendukung Ganjar di Pilpres 2024?
Membangun komunikasi dengan siapa saja termasuk dengan PDIP dan semua calon presiden yang ada sekarang.
Saya akan bahas nanti lebih dalam.
Peta koalisi yang mulai berubah begitu ya.
Bagaimana kemudian Golkar melakukan pendekatan dengan partai-partai lain dan PDI Perjuangan mengajak PAN untuk bergabung nanti seperti apa?
Kita akan bahas bersama dengan para narasumber, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.